Sisir tidak kecolok ke kepala ana. Coba kalau yang pegang bukan ana, mungkin udah kecolok ke matanya. Ustaz, maaf Bang Ustaz. Udah Ustadz, Iko ada kabar penting udah Ustadz. Kabar.
Akhirnya kita bisa ngedamain Bang Rehan sama Nek Ijah.
Akhirnya kelembutan mengungguli keangkuhan.
Gue juga seneng liatnya.
Seneng kan lo?
Pi, dalam membantu orang itu ada seperti seni.
Yang nggak bisa diterjemahkan oleh apa pun.
Gak bisa dibayar pakai uang berapapun.
Lu mau kaya juga belum tentu.
Lu bisa ngedapetin dan membayar kesenangan kita ngebantu orang lain.
Gue senang banget.
Makanya dari awal gue bilang.
Lu jangan egois.
Kali sini juga ngomong kayak begitu.
Kapan lu ketemu Wali Sinar?
Nggak usah bekap gue.
Tapi namanya jodoh gak bakal ke mana-mana.
Kalau emang hari ini lu ditakdirkan ketemu sama wali sinar.
Tapi kalau enggak ya nggak ketemu.
Udah jalanin aja.
Lo jangan keras-keras, ntar orangnya nyamperin gua berabe.
Capek gue.
Kita masih punya tugas ya.
Lanjut nih ya.
Kita lanjutkan perjalanan.
Kanan.
Ana sudah seperti ustadz besar.
Untung ini sisir tidak colok sama kepala ana.
Coba kalau yang pegang bukan ana.
Mungkin udah kecolok matanya.
Iko ada kabar penting udah Ustadz.
Kabar penting apa, Irman?
Ternyata si Rimba itu takut banget sama Mang Kandar.
Biar Mang Kandar yang didik dia begitu.
Ya bukan begitu juga, Bang Ustadz.
Bang Ustadz kudu tahu amalannya Mang Kandar.
Bang Ustadz bakalan dipuji sama Umi.
Ini yang ana tunggu-tunggu dari kepala antum.
Antum cari tahu.
Antum dapat hasilnya.
Antum kasih tahu ke ana.
Lebih mudah sedikit masuk ke surga.
Kita lagi yang disuruh mau Ustadz.
Yang ustadz siapa ya? Yaudah.
Yang berhak kasih perintah siapa?
Ini baru Aceh.
Jangan kenceng-kenceng ente.
Nanti bisa ketahuan Mang Kandar.
Ko caliak yo.
Apa kaki Ambo yang di depan?
Ente yang di depan sekarang.
Aneh di belakang.
Jangan kenceng-kenceng ya.
Dasar kau bulat.
Tidak mau disalahkan kau.
Nanti bisa ketahuan target.
Kau yang berisik.
Kamu pelan-pelan dari tadi bicaranya.
Eh, ente jangan bantah-bantahannya terus ya, makanya jadi hilang tuh Mang Kandar. Bagaimana gara-gara ambo, ah? Memangnya kau
Ini Mang Kandar.
Aneh gabuk sama Irman.
Pengen bantuin Mang Kandar.
Kenapa kau bilang kita mau bantu Mang Kandar, Bulat?
Udah, ente diem aja, skut nih.
Udah ikutin kata ane, ye.
Kita mau bantu Mang Kandar.
Sampai kemarin nggak ngabar-ngabarin.
Kita kan belum tukaran nomor.
Tapi sekarang kelihatannya seger nih.
Betah di sono ya.
Betah apaan, Mak?
Udah kayak tinggal sama ustazah.
Setiap hari kerjaannya diceramahin mulu.
Saya mau balik tinggal di sini lagi.
dia mau balik lagi
Dia mau balik lagi.
Boleh ya, Mak?
Di sini mah nama gangnya.
Nama orang semua, Bang.
Suka gitu sama teman lama teh.
Gua tuh takut kalau lu datang khawatir.
Tiap lu dateng.
Gitu.
Terakhir kita ketemu saya yang apes.
Untung ketemu lagi di polsek yang lain.
Lah, kita jalan bareng-bareng.
Lah, kita jalan-jalan bareng-bareng kalau begitu.
Nih temennya nih Keki.
Pada mau ke mana?
Jangan kasih tahu.
Nih temennya nih Keki.
Pada mau ke mana?
Jangan kasih tahu.
Dulu kita pernah ngelakuin kesalahan.
Salahnya apa?
Tentang Ustadz Sapi'i ke dia.
Gurunya dia itu Ustaz Sapi'i.
Jangan sampai ngelakuin kesalahan lagi.
Ini bisa dimanfaatin nih.
Pada ngapain bisik-bisikan?
Ini ada orang ketiga nih, nggak boleh.
Perlahan-lahan, jangan semua.
Bau banget Mang Kandar.
Ane kagak tahan, Bang Kadar.
Dari kotoran hewan.
Pupuk itu teh euy.
Iko gara-gara kau bilang mau bantu Mang Kandar.
Jadi gak ikhlas kamu teh bantuin saya.
Sudah pasti ikhlas.
Insya Allah dapat pahala.
Alhamdulillah ya, Mang.
Amalan yang bisa bikin Mang Kandar selalu sehat.
Mang Kandar sholat yo.
Ya puasa tuh.
Sekarang teh bulan Ramadan.
Sekarang kan bulan puasa Ramadan.
Enggak gini, Mang Kandar, maksudnya.
Saya mah suka minum jamu ramuan istri saya.
Gitu ya emang.
Ya udah deh, Mang, kalau gitu.
Mau pergi dulu deh, Mang.
Tarimo kasih, Makandar, yo.
Katanya mau bantuin saya.
Kalau mau bantu itu jangan setengah-setengah.
Sampai selesai atuh.
Ayo kejarin lagi.
Nanti ke sini sedikit-sedikit nih kasih pupuk.